Ih, kok dia gak denger ya?
Adik aku di sini.
Jangan.
Jadi saya juga langsung pulang ke Jakarta ini.
Kamu marah ya?
Emang kayak marah ya?
Lagian udah biasa kok.
Lihat Mas Randy kerja terus.
Mas Randy ngajakin gue jogging duluan.
Masih dengar saya kan?
Ya udah boleh.
Tapi aku nggak ditinggal lagi kan?
Oke, sampai besok ya.
Ya ampun, kemajuan banget sih Dina.
Akhirnya.
Aku lagi.
Papa mana sih?
Gak sampai-sampai. Ngantuk.
Aku.
akhirnya gak kaku lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku
sampai jumpa lagi
kok gak sampai sampai
Aku
Tadi mana ya?
Kok dia gak denger ya?
Adik aku di sini.
Aku tuh mau nikah sama Andi. Lepasin.
Aduh, tolongin aku.
jangan nentu aku
Pergi.
Ini papa.

ini ada papa
ada papa di sini
kau cuma yang pergi burung
Siapa-siapa.
wah di sini
Buruk. Ya. Ya, Pak.
Oke.
Ya.
Hai anak papa yang cantik. Papa.
Udah, kalau
Aku mau ikut oma. Aku mau tidur sama oma.
Aku mau jagain Oma biar gak ada yang ganggu Oma lagi.
Jagain oma. Ayo, oma sih seneng ya.
Ya, tanya mama papa boleh nggak?
Mama, Papa boleh nggak?
Yaudah kalau gitu mama nemenin ah, mama mau jagain oma juga.
Boleh kan, Pa?
Kalau gitu papa ikut juga deh tidur di kamar oma.
Jadi papa juga ikut jagain Oma, Rena sama.
Jadi nanti kita bobo rame-rame berempat, sempit-sempitan di kasurnya ya, seru ya.
Tapi kamu nanti kalau tidur di kamar mama jangan ngorok ya.
Kamu lagi ngomongin diri kamu sendiri, Mas?
Yuk, kita tidur yuk. Yuk, yuk, yuk.
Udah sana bersih-bersih dulu ya, habis itu langsung ke kamar oma.
Nyusul ya nanti ya. Ya.
Ada apa sih, Ma?
Kamu dari tadi diem aja loh.
Masih kepikiran taman?
Atau masih marah sama aku?
Waktu kamu ketemu sama Tama.
Terus sikapnya Tama gimana?
Dia marah gak sama kamu?
Ya, dia marah sih, marah sekali.
Tapi aku kasih tahu sama dia semuanya.
Gak ada yang aku tutup tutupin, semuanya aku kasih tahu.
Akhirnya dia bisa mengerti.
Dan mau memaafkan aku.
Beneran deh, Pak. Menurut aku ada yang aneh.
Harusnya gak segampang itu dia maafin kamu.
Dan harusnya dia itu mungkin sampai sekarang masih benci sama kamu.
Atau kalau perlu, Pa, kamu gak usah berhubungan lagi sama dia.
Insya Allah dia nggak seperti itu, Oma.
Dia bukan tipe pendendam.
Aku tetap gak yakin, Pak.
Apa perlu aku pertemukan mama dengan Irfan?
Biar mama tahu kalau Irfan itu orang yang baik.
Gak seperti yang mama pikirkan.
Ya Allah, tidak bosan-bosannya hamba terus memohon kepadamu ya Allah.
Agar berikan hamba kesembuhan untuk mataku.
Agar bisa melihat lagi ya Allah.
Karena hanya Engkau yang mampu memberikannya kepadaku.
Amin ya robbal alamin.